Usai kecelakaan maut yang menewaskan 10 orang di depan Sekolah Dasar Kota Baru 2 dan 3 di Bekasi, Jawa Barat,
Pihak sekolah berharap gerbang sekolah yang menghadap ke jalan utama bisa dipindahkan.
Jadi kepingin gerbang itu dipindahkan, jangan menghadap ke jalan raya.
Jadi menghadapnya ke sebelah utara itu, sebelah utara.
Jadi masuk gang. Gang TK Ar-Rahmah, TK Al-Husna masuk, di situ masuk ke SD Kota Baru 2 dan
Jadi insya Allah aman, tidak ada wali murid yang nunggu di depan.
Yang nganter lewat belakang, yang jemput juga lewat belakang.
Ini permohonan dari guru SD Kota Baru 2 khususnya.